Masih bersama kami, Badan Pusat Statistik merilis indeks persentasi penduduk.
Berdasarkan pengeluaran per kapita di bawah garis kemiskinan.
Dilansir dari situs resmi BPS, tingkat kemiskinan penduduk Indonesia per Maret
Sebesar 9,82% atau mencapai 25,95 juta orang.
Angka itu turun 633,2 ribu penduduk miskin bila dibandingkan dengan periode September 2000.
Sebesar 26,58 juta orang atau 10,12%.
Persentase penduduk miskin di perkotaan turun menjadi 7,02% pada bulan Maret 2018.
Sedangkan presentasi penduduk miskin di pedesaan turun menjadi 13,2% di bulan yang sama.
Sementara itu, kendati angka penduduk miskin di masa pemerintahan Presiden Jokowi.
Kini berada di bawah dua digit, yakni sebesar 9,82%.
Dikutip dari detik.com, menurut Kepala Badan Pusat Statistik,
Angka ini tidaklah kecil karena jumlahnya setara dengan 26 juta penduduk.
Memang lagi heboh ya, ada kabar 99%
Penduduk Indonesia itu hidupnya pas-pasan kalau nggak mau dibilang ya agak miskin.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung mempertanyakan data calon presiden Prabowo Subianto.
Yang menyebut 99% rakyat Indonesia miskin atau pas-pasan.
Ia menegaskan pemerintah sudah berhasil menurunkan angka kemiskinan jadi single digit.
Yaitu 9,82%.
Selain itu, tingginya tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah di bidang ekonomi.
Berdasarkan sejumlah survei menandakan pemerintah sudah ada di jalur yang benar.
Dalam mengentaskan.
Gini ya, ekonomi kita ini kan ada ukurannya.
Ukurannya kan tingkat kepuasan publik, kepuasan masyarakat.
Kalau kita lihat dari hasil survei yang ada termasuk survei Kompas terakhir.
Persoalan ekonomi kita, kepuasan publiknya kan masih sangat tinggi.
Jadi artinya apa? Artinya ya apa kritik yang disampaikan Pak Prabowo.
Angka 99% itu dari mana kita nggak tahu.
Tapi yang jelas bahwa berapa persen.
Orang kaya dan miskin itu memang ada angkanya.
Tapi yang jelas adalah sekarang ini kemiskinan itu menurun.
sekarang udah single digit sembilan delapan puluh dua
Artinya apa? Pemerintah sudah bekerja on the right track ya.
Sebelumnya seperti diberitakan oleh detik.com,
Di Bali, Prabowo Subianto menyebut masih banyak ketimpangan ekonomi.
Yang terjadi sejak 73 tahun Indonesia merdeka.
Prabowo menyebut bahwa saat ini kekayaan Indonesia hanya dinikmati.
Kurang dari 1% penduduk.
Sementara 99% penduduk Indonesia mengalami hidup yang sulit dan pas-pasan.
Ini ya pertanyaan publik yang harus saya tanyakan kepada para politisi-politisi.
Yang saat ini bertarung dalam kontestasi pemilu.
Baik pemilu ataupun pilpres.
Jadi benarkah 99% rakyat Indonesia itu ternyata hidupnya pas-pasan?
Seperti yang dikatakan oleh calon presiden Prabowo Subianto.
Kita akan tanya kepada tiga orang narasumber yang sudah bergabung bersama saya pada malam hari ini.
Lewat sambungan telepon sudah ada Mas Ferry Juliantono, jurubicara BPN.
Atau Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga Uno.
Selamat malam, Mas Ferry.
Selamat malam, Mas Budi.
Kita akan tunggu kedatangan Mas Ferry di CNN sebentar lagi, Mas ya.
Kemudian ada Mbak Eva Sundari, jurubicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Mbak Eva sudah datang.
Nah, ini yang kemudian akan membantu kita untuk meng cross check data.
Dan juga membuka panorama.
Panorama kita bagaimana sih sebenarnya kondisi ekonomi politik dan terutama kemiskinan.
Di Indonesia saat ini ada Mbak Eni Srihartati, Direktur Eksekutif dari Indef.
Apa kabar Mbak Eni? Sudah lama kita nggak ketemu.
Kita akan bicara mengenai orang penduduk miskin sekarang ini.
Ini penting sekali menjadi salah satu topik kampanye yang perlu diperdalam.
Perlu diperdebatkan dan juga perlu dielaborasi lebih lanjut.
Terutama bagi para politisi politisi yang akan bertarung.
Tapi saya akan tanya ke Mas Ferry dulu. Mas Ferry.
Boleh ditampilkan dulu? Saya akan baca, oke.
Oke, ini di belakang kita.
Kita melihat sekarang adalah keadaan yang saya sebut keadaan paradoks, keadaan janggal setelah 73 tahun merdeka yang kaya hanya segelintir.
Dan ini bukan saya karang, bukan angkanya Prabowo Subianto. Hasil ini adalah data fakta yang diakui oleh Bank Dunia.
Pasan itu seperti apa, Mas Ferry?
Yang pertama kan gini, jadi data koefisien Gini rasio baik soal penguasaan aset maupun koefisien Gini rasio tentang penguasaan tanah.
Itu kan menggambarkan bahwa koefisien data penguasaan aset itu 0,40 berapa, itu bisa dari versi kubu pemerintah berapa.
Itu data apa tuh Mas Ferry?
Bank Dunia ada, BPS juga ada, koefisien Gini rasio penguasaan tanah.
Akses terhadap tidak menguasai tanah.
Kehidupan mereka pasti ya.
Kurang lebih memang memiliki keterbatasan.
Meskipun bisa jadi mereka memiliki pendapatan yang cukup layak, tapi mereka
Nah, itulah sebenarnya yang dikatakan oleh Pak Prabowo Subianto.
Meskipun pendapatan mereka misalkan di kalangan ke bawah mereka pendapatan.
Bisa memenuhi kebutuhan biaya hidupnya, tetapi pas-pasan.
Ada, tapi nggak begitu.
Yang harus.
Diperbaiki adalah tingkat penguasaan.
Akses terhadap aset.
Juga penguasaan terhadap tanah tanah ini.
Mas Ferry, saya mau sampai situ dulu.
Oke, jadi sebenarnya.
Kalau misalkan ada pernyataan seperti itu terus kemudian dikritisi. Kan.
Berarti pas-pasan atau susah atau mungkin miskin gitu.
Mas Ferry bisa dikategorikan seperti itu nggak secara
Jawabannya Menteri Sekretaris Kabinet Pak Pramono Anung soal miskin.
Beda pas-pasan dengan miskin.
miskin itu kalau menurut sesi pemerintah adalah masyarakat orang yang berhasilan
Menurut versi pemerintah adalah masyarakat orang yang

pas pasan itu pak
Misalkan orang yang pendapatan atau penghasilannya 700 ribu, 1 juta, itu miskin apa enggak itu?
Kalau menurut data tersebut itu dikatakan tidak masuk kategori miskin.
Tapi apa benar mereka nggak miskin? Apa
Misalkan 2 juta, itu kan angka yang sebenarnya relatif.
Tapi orang dengan angka atau penghasilan dengan 2 juta gitu.
Dia bisa memenuhi kebutuhan biaya hidup, menyekolahkan anak, kemudian membayar segala macam.
Mereka nggak bisa saving, dia sewa rumah, dia nggak punya akses terhadap untuk beli rumah segala macam.
Dia harus kredit, dia harus segala macam.
Mas Ferry, pas-pasan itu berdasarkan data yang sudah disepakati oleh lembaga-lembaga statistik.
Atau memang pas-pasan itu bahasa politik saja gitu, Mas Ferry?
Keistimewaan menguasai aset dan
Tanah itu. Nah, oleh karena itu sebenarnya apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto.
Sebenarnya bukan maksud untuk kemudian menyalahkan juga.
Pak Kiai Maruf Amin, tapi.
Ini adalah sebuah
Bahan introspeksi. Baik, Mas Ferry. Bahwa apa namanya situasinya.
Nanti kita akan sampai ke situ Mas Ferry, bagaimana calon presiden Anda akan menyelesaikan.
Apa yang kemudian dikhawatirkan atau diresahkan.
Saya mau tanya ke Mbak Eva dulu.
Nanti kami akan terus.
Menanti apa namanya kedatangan Anda di sini supaya lebih enak diskusinya karena kita terkendala komunikasi yang kurang jernih.
Mbak Eva, gini, melihat narasi yang kemudian dipaparkan oleh calon presiden Prabowo Subianto tadi.
Gimana komentar Anda?
Ya, pertama penjelasan dari Mas Ferry nggak sama dengan statement Pak Prabowo ya.
Pak Prabowo tidak menjelaskan tentang bahwa yang dimaksud dengan kesulitan hidup itu adalah.
Berkaitan dengan kepemilikan tanah.
Itu yang pertama.
Jadi kemudian kenapa respon Mas Pram tampaknya seperti itu.
Tapi yang berikutnya sebetulnya saya senang sekali karena tampaknya Prabowo dan Pak Prabowo dan tim itu akan pasti setuju.
Dengan program program yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi untuk memperkuat akses penduduk terhadap tanah, terutama penduduk miskin.
Karena ada tiga program ya.
Yang.
Yang di highlight itu benar-benar aset ternyata.
Akses to.
Dan ada tiga program besar yang sudah dilakukan dan sampai sekarang bergulir ya.
Misalkan bahwa sertifikasi tanah sedang dikuatkan.
Kalau memang argumennya adalah untuk memperbaiki indeks gini rasio terhadap tanah.
Maka tiga program sudah disiapkan dan sudah dilaksanakan.
Sampai saat ini misalkan perhutanan sosial.
Perhutanan sosial ini bagaimana 23 sekian persen juta tanah itu nantinya akan dikelolakan, dikuasakan dengan penduduk.
Dan sertifikasi hingga saat ini sudah 9 juta sudah disertifikasikan.
Dan tampaknya menurut Pak Presiden pada saat kita bertemu, dia menyatakan saya sudah berkali-kali bersalaman dengan banyak kelompok masyarakat.
Tapi saya selalu berkeringat dan capek luar biasa.
Karena yang menerima tanah itu shaking hand-nya terlalu kuat.
Ini saya 40 tahun menunggu mempunyai sertifikat tanah milik saya, Pak.
Tapi sekarang baru sekarang.
Bisa dipercaya nggak Mbak? Seberapa bisa diterima akal sehat?
Ya, menurut saya yang paling.
Dan yang paling kita concern kan kalau mau memperbaiki kemiskinan ya kita mesti intervensi di the most bottom group ya.
Dan itu adalah kelompok miskin.
Dan kelompok miskin itu ketika diberikan sertifikat tanah, juga diberikan hak pengelolaan hutan sosial.
Itu luar biasa senangnya, baru kali ini Pak kita punya seperti itu.
Dan itu jumlahnya jutaan sih ya.
Walaupun kalau menurut kita kalau penduduknya 26 juta.
Insya Allah bisa tercapai karena target dari pembagian tanah dan pemberian tanah itu akan ditargetkan sampai sebegitu.
Direspon dan angkanya berarti tidak akan sebanyak itu gitu menurut Anda.
Apalagi kalau nanti menang lagi ke periode berikutnya.
Program sudah dijalankan dan program dikuatkan lagi di Nawacita Plus One.
Saya mau tanya ke Mbak Eni untuk ini kan meluruskan akal sehat kita karena publik banyak yang nggak ngerti apa itu.
Bukan living cost.
Apa itu pas-pasan, apa itu akses kepada aset.
Berarti orang-orang itu tidak punya akses kepada aset. Berarti orang pas-pasan tidak punya akses kepada aset.
Apakah betul orang orang pas pasan itu tidak punya akses kepada aset?
Tapi Mbak Eni, nuwun sewu banget. Kita harus tahan jawaban Anda karena Mas Ferry sudah datang.
Kita akan break sejenak, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Orang yang tadi hanya kita dengar suaranya di telepon, sekarang sudah hadir bersama kita pada malam hari ini.
Ada Mas Ferry Juliantono, saya sulap.
Di tengah-tengah kita. Mas.
Nggak apa-apa. Dimaafin, Mas.
terima kasih mas
Oke, kita akan kembali dulu untuk mempertanggungjawabkan penjelasan Anda tadi.
Bahwa kata Mas Ferry, sekali lagi saya elaborasi, ini pakai bahasa dan apa akal pikiran saya yang awam sekali gitu ya Mbak Eni ya.
Tadi katanya Mas Ferry bahwa pas-pasan itu adalah bagaimana akses masyarakat kepada aset itu tidak bisa dicapai.
Saya berharap malah itu benar loh.
Karena apa? Kalau pas-pasan Mas Budi mau makan pas ada makanan.
Beli mobil pas ada mobil.
Pas butuh duit ada duit. Sampai 91.
Begini, jadi yang disampaikan Mas Ferry mengenai ketimpangan lahan.

GDP, ini yang GDP, ada lagi aset, ada lagi tanah kekayaan, itu ya benar.
Dan itu tidak hanya urusan Indonesia, itu ketimpangan itu juga terjadi di dunia.
Itu betul itu sebelum kita masuk ke apa namanya bagaimana itu betul tidak?
Nah, tapi kan masih menguasai, masih bisa mengakses gitu loh.
Nah, apakah itu dibilang pas-pasan gitu kan? Ya tentu tidak.
Dalam terminologi ekonomi ada nggak sih kategori?
Pas-pasan itu ada.
Itu kalau di dalam teori dasar ekonomi pas pasan itu pengeluaran sama dengan pendapatan.
Atau kalau dalam produksi, biaya produksi sama dengan harga jual, harga pokok.
Itu break even point namanya.
Premis gitu kan.
Jadi kalau mas kita satu bulan gajinya 5 juta, pengeluarannya 5 juta pas gitu kan.
Itu Mas.
Nah, kalau kemiskinan memang ukurannya nggak itu.
Ukurannya kalau garis kemiskinan itu pendapatan per kapita per bulan rata-rata 400 ribu rupiah.
Nah, BPS punya data rentan miskin.
Nah, rentan miskin itu yang orang yang berada di 1 sampai 1,5 garis kemiskinan.
Nah, itu ada 69 juta.

Pas-pasan tuh ya kalau dalam bahasa.
Artinya itu kalau mungkin ya yang mendekati pengeluaran sama dengan pendapatan itu artinya yang miskin dan rentan miskin.
Artinya kalau itu diprosentasekan berarti 69 juta kita penduduknya sekarang kan 260 265 juta ya. Ya.
Sekitar 40-an persen lah mungkin gitu kan.
Kalau dalam definisi itu.
Tapi kalau definisi yang diangkat atau di refer atau dijadikan acuan tadi ketimpangan.
Nah, sehingga ini yang harus diluruskan gitu.
Menurut saya apa namanya, sebenarnya yang dibutuhkan masyarakat ini kan bukan angka angka itu, Mas Budi.
Tetapi sebenarnya yang kita tunggu tunggu betul dalam kontestasi politik ini adalah ketika ada fenomena seperti itu.
Maka sebenarnya programnya kubunya Mbak Eva apa sih?
Tapi yang perlu publik ketahui adalah pertanggungjawaban pemakaian data.
Data ini kan juga penting kan dijadikan narasi.
Data itu gini, Mas.
Data itu ya, data itu sesuatu yang netral.
Sesuatu yang netral.
Jadi kalau misalnya sekarang ini.
Yang hadir ini adalah dalam diskusi kita.
Mas Budi bisa bilang satu orang.
Dengan asumsi apa?
Yang pakai baju merah.
Itu data.
Tapi kalau dikatakan bahwa yang hadir hari ini juga yang misalnya ya misalnya pakai jas saja juga bisa.
Atau keempat semuanya dihitung.
Mbak Eni sebagai orang ketiga dari dua orang yang berkontestasi ini ya.
Melihat apa namanya kalimatnya Pak Prabowo, apa yang coba untuk diangkat?
Adalah bahwa ketimpangan ini memang masih menjadi PR kita bersama.
Jadi persoalan ketimpangan ini luar biasa.
Jadi kan ini kan ekstrim ya sebenarnya.
Sekali lagi ini bukan persoalan hanya di Indonesia.
Jadi 1%.
1% doang loh itu.
Masa bisa mengalahkan, hampir bisa mengalahkan 99 persennya gitu.
Nah, itu yang mungkin di highlight.
Tapi bukan terus didefinisikan yang 99% itu pas-pasan ya.
Jadi menurut Anda oke.
Datanya itu berhak dipakai.
satu banding sembilan puluh sembilan persen
Kalau itu mengenai ketimpangan.
Jadi kalau kita berbicara ketimpangan itu benar.
Tetapi kan ini ketimpangan langsung didefinisikan sebagai orang yang hidup pas-pasan.
Nah, itu yang misleadingnya, biasnya.
Ya kan artinya sisanya 99% penduduk Indonesia.
Kita itu loh Mas, 99%.
Yang 1% itu Pak Prabowo.
Nggak dikuasai.
Persen yang menguasai apa.
Ya, tapi tidak selalu pas-pasan kan?
Kan tadi saya katakan di awal bahwa penghasilan, biaya hidup itu sifatnya relatif.
Ada orang yang pendapatannya 20, biaya hidupnya 25.
Karena satu dan lain hal transportasi.
Atau kalau enggak bisa diambil juga dari data saving.
Itu kan berarti dia sudah lebih.
Atau ada nggak data hutang?
Karena sebagian besar masyarakat kelas menengah kita menggunakan kartu kredit.
Itu juga menjadi ukuran.
Tapi kita bicara mengenai data yang kemudian dinarasikan secara politik gitu.
Ini kan juga.
Gini juga kalau misalkan baik sebenarnya kalau CNN mau.
Kita sebenarnya sekali sekali pengen dipanggil oleh CNN untuk bicara tentang tema-tema yang.
Jadi kalau ini dianggap masalah, menurut saya nggak masalah.
Karena koefisien Gini rasio itu angkanya kan.
Jadi itu sesuai dengan apa yang kemudian.
Mendapatkan keistimewaan menguasai berapa puluh tanah, aset, segala macam.
Mereka yang dikatakan Pak Prabowo itu pas-pasan.
Pas-pasan ini kan bukan Pak Prabowo katakan.
Bukan seperti yang dikatakan Mas Pramono Anung tadi bahwa miskin itu datanya berbeda.
Jadi maksud saya pas-pasan itu tidak dalam pengertian.
Pas-pasan bisa mereka dari kalangan kelas menengah penghasilannya 15 juta.
Tapi kalau biaya hidupnya ternyata pas atau bisa jadi malah kurang ya pas.
Mas Budi juga misalkan gaji berapa di sini, tapi ya.
Itu juga masuk pas-pasan.
Kalau Mas Ferry lebih dikit.
Kalau Mbak Eva kan anggota DPR lebih mungkin.
Tapi kalau narasi data seperti ini dipakai dalam kontestasi politik, menurut Anda cukup sehat dalam perkembangan?
Karena publik kan juga harus dicerahkan dengan data dan fakta yang benar juga.
Soalnya ini ada problem.
Gini indeks rasio untuk tanah disamain dengan Gini indeks rasio ketimpangan ekonomi.
Nah, oleh karena itu.
Itu adalah akses pemilikan, tapi bisa makan gitu loh.
Ada orang yang hidupnya di apartemen, nggak punya tanah tapi kaya gitu loh.
Dan makanya kenapa kok kita punya seperti ini?
Itu kan pas-pasan, Mbak.
Kenapa kok seperti ini ya?
Kita tahu lah karena reform agraria tidak pernah dilaksanakan oleh rejim-rejim sebelumnya.
Dan baru kali inilah kemudian reform agraria. Mbak, saya.
Reform agraria dilakukan.
Enggak, bukan kali ini. Salah ini enggak.
Waktu zaman Pak SBY ada program pembaruan agraria nasional.
Kita yang ngegas sekarang.
Sertifikasi, bukan reforma agraria.
Reforma agraria adalah pertama menetapkan obyek tanah yang dikuasai satu oleh negara.
Kemudian itu dipergunakan untuk menjadi obyek untuk reforma agraria.
Juta sertifikasi tanah dan perhutanan tanah 12,5 juta.
Belum lagi kemudian ada yang dimasuk di dalam kantornya Menteri Darmin.
Menteri Pak Darmin itu adalah dengan membentuk kelompok.
Jadi bukan orang per orang sertifikatnya jalan.
Riset ini sangat penting sekali untuk kemudian menjadi background.
Agar orang miskin mempunyai aset.
Reforma agraria bukan sertifikasi.
Pengertiannya misleading.
Antara koefisien rasio.
Reforma agraria dan lahan.
Jadi nggak ngerti teorinya.
Terus masuk sini gitu loh. Soekarno itu dalam Kita boleh kali ya. Mbak Eni.
Reforma agraria itu bukan sertifikasi.
Itu hanya satu.
Baik, kita luruskan dulu bapak-bapak, bapak ibu, bapak ibu.
Ketimpangan penguasa.
Dong.
Ada banyak orang nangis kok menerima.
Pada saat yang sama ngasih izin Meikarta 700 hektar.
Digagalkan kan? Digagalkan.
Karena operasi tangkap tangan.
Ada operasi tangkap tangan.
Pak Jokowinya dukung.
Dan Mbak Eva.
Mas Ferry dan Mbak Eva, kita kasih Mbak Eni dulu.
Masyarakat kita kembali ke roh relnya sebenarnya.
Kemiskinan akan jadi topik dalam pembahasan kontestasi politik.
Akan jadi perdebatan.
Siapa yang berhasil menurunkan.
Siapa yang gagal menurunkan.
Ini menjadi perdebatan.
Tapi bagaimana sih sebenarnya dalam konteks politik?
Kita melihat data kemiskinan.
Apa yang masyarakat perlu perhatikan?
Apakah tadi seperti kata Mas Ferry?
Bahwa kepemilikan tanahnya.
Apakah kita melihat orang orang tetangga kita masih miskin apa enggak?
Apakah baksonya laku apa enggak.
Bagaimana cara kita masyarakat awam melihat.
Data kemiskinan itu bisa dielaborasi dalam.
Kalau data kemiskinan berdasarkan garis kemiskinan.
Itu memang kemiskinan kronis.
Itu yang benar-benar miskin gitu kan.
Karena leading indicator.
Bukan leading indicator lagi.
Indikatornya saja memang hanya Rp400.000.
Itu memang memenuhi kebutuhan layak minimum saja lah gitu.
Nah, kalau kita berbicara kemiskinan relatif.
Ya tadi yang dibicarakan tadi.
Ketimpangan itu kemiskinan relatif.
Dan kedua adalah sebenarnya.
Sekarang ini kan orang orang yang dikatakan rentan itu kenapa?
Itu rawan atau sangat sensitif ketika ada gejolak.
Ada gejolak inflasi.
Ada gejolak kenaikan harga BBM misalnya.
Ada gejolak yang terkait langsung terhadap daya beli mereka.
Itulah yang terkategori rentan tadi gitu kan.
Nah, itu yang 69 juta tadi gitu.
Nah, sehingga sebenarnya.
Yang harus benar-benar diperhatikan adalah.
Memang apakah ya setiap kebijakan ini menyebabkan.
Ya, orang-orang yang rentan miskin tadi.
Itu menjadi miskin.
Itu yang kemudian menjadi adu programnya ada di situ.
Membuat orang-orang.
Kalau yang tadi dipersoalkan masalah.
Yang agraria dan sertifikasi itu yang betul.
Itu sangat nyambung dengan kemiskinan dan pas-pasan dengan.
Itu juga kesusahan hidup itu juga.
Sangat atau ada, Mbak?
Sangat berkaitan atau hanya berkaitan? Jadi orang miskin
Kenapa sih?
Orang miskin itu kan yang nggak punya akses produktif.
Nah, makanya salah satu program.
Itu memang salah satu.
Itu adalah memberikan sertifikat.
Tapi sertifikat itu.
Jadi ketika dia asetnya.
Itu kan berarti bisa diagunkan untuk pembiayaan perbankan dan sebagainya.
Tapi tidak mengurangi yang tadi.
Dikeluhkan oleh Mas Ferry.
Karena secara faktual memang sudah memiliki aset kan.
Tapi yang belum.
Jadi ada yang misalnya dengan perhutanan sosial.
Diberikan hak untuk menggunakan.
Kalau perhutanan sosial tidak diberikan.
Bukan hak milik.
Nah, ada lagi yang lain. Nah.
Sebenarnya sekarang yang dibutuhkan itu adalah memang.
Bagaimana ada upaya dan kebijakan.
Program bukan kebijakan lagi ya.
Program-program yang konkret.
Yang benar-benar efektif untuk mereka.
Jadi kalau Mas Ferry mau kritik sebenarnya.
Banyak sekali dana-dana.
Apakah itu bantuan sosial.
Apakah itu dana dana kemiskinan gitu kan.
Ya jumlahnya ini cukup besar.
Jadi kalau kita total.
Anggaran kemiskinan itu.
Hampir atau sekitar 100 triliun.
Total loh ya.
Karena tersebar di berbagai macam kementerian.
Nah, kalau Mas Ferry mau ini.
Triliun kok hanya mengurangi.
Mengurangi dalam satu tahun itu hanya 1 juta orang.
Dari yang tadinya terkategori miskin kronis.
Menjadi tidak miskin kronis gitu kan.
Itu sangat sangat apa namanya sebenarnya.
Mahal gitu.
Kita akan bahas ini Mbak Eni.
Bagaimana kemudian kita.
Oke lah, kita masuk substansi setelah ini.
Apa yang kemudian perlu dilakukan oleh.
Untuk bisa mengentaskan kemiskinan.
Dan bagaimana kondisinya saat ini?
Kita akan bahas.
Usai jeda tetap bersama kami.
Oke, sebelum kita lanjutkan.
Saya harus garuk-garuk kuping sedikit nih.
Karena bingung juga.
Mbak Eva, tapi kalau.
Masyarakat pengen tahu sebenarnya.
Tim kampanye nasional Jokowi Maruf sendiri.
Data yang dipakai itu.
Dan dibacanya dengan betul.
Dan dinarasikan dengan betul.
Oh, inilah kondisi fakta real.
Yang terjadi di republik ini?
Ya, tidak hanya di Republik.
Di seluruh dunia.
kondisinya seperti itu ya
berarti tidak ada yang salah dari datanya
Yang mungkin salah.
Bahwa penguasaan tanah.
Itu sebetulnya berkaitan dengan.
Itu termasuk kredit tadi loh.
Ini ada orang nggak punya tanah.
Terus dikasih sertifikat.
Supaya dia mempunyai akses untuk.
Bisa pinjam duit di bank.
Gitu loh ceritanya ini.
Itu masih satu dari reform agraria.
Yang kedua adalah penguasaannya.
Yang berikutnya yang paling penting apa?
Supaya tidak memastikan.
Bahwa tata ruang itu tidak.
Bahkan overlap dan seterusnya.
Yang salah baca itu Pak Prabowo-nya.
Atau Mas Ferry dan.
Tadi bilang salah baca soalnya.
Interpretasinya bahwa seolah olah.
Akses terhadap tanah itu.
Berkaitan dengan living cost.
Punya dampak nggak Mbak Eva?
Kalau misalnya salah interpretasi.
Ekonomi kan susah sekali.
Makanya harus kemudian.
secara masyarakat umum
Makanya kemudian harus dikaitkan dengan.
Data kemiskinan BPS yang lain ya.
Ini ada indeks Gini rasio tanah.
Tapi jangan lupa bahwa.
Baru pertama kali ini.
Kemiskinan kita itu turun sampai 9 digit itu tadi ya.
Walaupun ini jumlahnya besar.
Persen bukan di.
Kalau 9 digit 90%.
Satu digit ya.
Yaitu 9,8.
persen.
Jadi ada penurunan.
Dan yang menggembirakan lagi.
Desa yang biasanya adalah tingkat kedalaman.
Ini juga sudah mulai turun.
Dana desanya digelontor luar biasa.
awalnya dua puluh triliun
Sekarang 70 triliun.
Plus kemudian adalah dana kelurahan nanti.
Insya Allah ya.
Jadi itu yang menurut saya ada banyak perbaikan.
Yang juga harus di cross check kan dengan datanya.
Itu antibiotik versi Jokowi ya.
Untuk bisa mengatasi penyakit kemiskinan.
Dan kepas-pasan Mas Ferry.
Anda lihat itu sudah cukup efektif.
Perkuat lagi atau Anda ubah mungkin?
Ya, tapi pada saat yang sama.
Memberi izin 700 hektare dari orang perusahaan yang izin prinsipnya 58 hektare.
Terus punya rencana menguasai 700 hektar, di backingi.
Artinya ratusan hektar.
Sementara yang rakyat ini ngajuin sertifikatnya itu berapa ratus meter.
1000 meter. Di total-total berapa?
Nah, ini ada ambivalensi, ada kontradiksi antara pencitraan ngangkat-ngangkat sertifikat.
Dengan praktek yang sebenarnya dilakukan ini dan terbukti di operasi tangkap tangan.
Bahwa beberapa pejabat tinggi di lingkungan Pak Jokowi.
Kemudian memberi apa seperti membackingi.
Meyakinkan kepada masyarakat konsumen yang bayar DP.
Bayar booking fee bahwa tidak ada masalah.
Dan kemudian terkonfirmasi bahwa sebenarnya Lippo Group misalkan.
Itu sebenarnya hanya memiliki izin prinsip cuma 50 hektare.
Sekarang bangun 700 hektar.
Apa hubungannya dengan data penurunan 9,8% tadi?
Sertifikasi tanah, dana kelurahan. Kalau.
Kemudian itu dianggap terus turun kemiskinannya.
Padahal yang kita persoalkan tadi soal ketimpangan penguasaan tanah.
Apa yang paling belum dilakukan oleh Jokowi yang kemudian akan dilakukan oleh Prabowo?
Menurut saya reformasi agraria, reforma agraria.
Itu bukan hanya sekedar membagi tanah.
Kemudian memberikan akses terhadap tanah.
Tapi juga membatasi penguasaan tanah kepada kelompok masyarakat.
Karena kalau enggak.
Sekarang nggak sama sekali?
Ya kan mosok bagi sertifikat yang apa namanya oleh rakyat itu merupakan haknya.
Dan itu harusnya difasilitasi secara administratif oleh kantor kantor pertanahan di seluruh wilayah.
Itu kemudian diklaim sebagai apa namanya reforma agraria.
Pada saat yang sama pemerintah mendiamkan, bahkan membackingi apa namanya penguasaan ya Pak Luhut Panjaitan, ya kan Menko.
Kemudian ya kasus Meikarta menjelaskan tentang Lippo Group, Lippo.
Tapi itu kebijakan, itu kan antitesis dari reforma agraria.

Ada obyek tanah yang dikuasai negara yang tidak produktif, justru yang misalkan dikuasai Tapi yang baik ini juga Pak Zul ketua.
MPR juga. Ya, Mbak Eni, monggo. Saya
Senang sekali tadi mendengar yang terakhir yang disampaikan Mas Ferry.
Setelah itu kita ingin mendengar selanjutnya. Itu. Selanjutnya begini.
Nanti kalau Pak Prabowo menang, mestinya ada lanjutannya itu.
Iya, itu dia, itu belum. Menang.
Kami akan mendorong pemerintah untuk
Yang namanya Undang-Undang Reforma Agraria.
Nah, itu baru.
Sebenarnya undang-undangnya udah ada, karena udah ada undang-undang pokok agraria, Mbak Eni.
Karena undang-undang pokok agraria itu sebenarnya menjadi undang-undang yang menjadi rujukan.
Tadi yang dikatakan tata ruang, perkebunan, kehutanan dan segala macam.
Tapi undang-undang, ya undang-undang pokok agraria yang tahunnya sudah sangat bahula itu.
Itu banyak sekali yang sudah tidak kontekstual lagi dengan persoalan perusahaan sekarang.
Masalah pertanahan kan itu tadi. Diperlukan komitmen itu gitu loh. Nah,
Eva, anda lihat ya.
Apa namanya, setuju dengan apa yang dikatakan Mas Ferry bahwa memang pemerintah tidak bisa membatas-batasi.
Kemudian membiarkan penguasaan tanah oleh konglomerasi sehingga meningkatkan tadi masyarakat.
Ada payung hukumnya susah.
Ya, makanya kan salah satu programnya adalah kemudian melakukan pembenahan tata ruang dan melaksanakan secara konsisten.
Dan ini yang tidak pernah dilaksanakan.
Jadi pada saat ini kita sambil jalan sinergis ya atau simultan ya.
Jadi seperti tiga skema yang lain dilakukan.
Dan.
Duit tadi sertifikatnya jalan, ngasih privilege sama ratusan hektar ke satu orang.
Sama.
perizinan itu oleh daerah
Melanggengkan ketimpangan.
Oleh daerah, bukan oleh pusat.
Jadi tidak ada hubungan dengan pemerintahan Jokowi ya? Tidak.
Itu pasti Jadi kami berharap nanti siapa pun ya, siapa pun baik Pak Jokowi ataupun Pak Prabowo yang menang.
Memang undang undang agraria kita yang sudah sangat tidak konteksual tadi segera.
Segera ada revisi baru atau.
Saya setuju.
Jadi tidak ada perdebatan seperti ini lagi di kampanye 5 tahun yang akan.
Sudah sampai ujung diskusi ini, Mas Ferry dan juga Mbak Eva dan juga Mbak Eni.
Saya minta closing statement mengenai kembali ke kitoh kita.
Kita diskusi kita mempertanyakan, ini pertanyaan publik orang-orang awam seperti saya yang.
Itu loh ceritanya.
Jadi bukan dalam makna tidak bisa makan, tapi adalah memang perlu diberdayakan.
Ya, perlu diberdayakan supaya ada aset-aset produktif itu ya istilahnya.
Itu yang kemudian memampukan terutama untuk prasejahtera.
Dan prasejahtera itu bukan hanya dengan tanah ya, tapi sebelumnya social protection kita itu terbesar di dunia.
Dan jangan lupa bahwa social protection itu yang saya senang karena saya feminis ya.
Ada 5 juta pengusaha baru yang mendapatkan dari kredit PNM.
PNM itu Permodalan Nasional Madani.
Khusus untuk perempuan yang miskin.
Karena apa? Perempuan adalah pisau paling tajam untuk memperbaiki kemiskinan.
Dan penggerak perekonomian.
Jadi itu kalau dari perspektif saya.
Jadi memang situasi memang harus diperbaiki.
Tapi jangan lupa we have done something.
Dan itu sudah disyukuri banyak orang.
Dan kita memperbaiki ketimpangan-ketimpangan tadi.
Tapi kuncinya satu yang struktural.
Tata ruang harus dibereskan.
Dan undang-undang reform agraria harus diperbaiki.
Tapi ditegakkan secara konsisten.
Ya, menurut saya masyarakat yang lebih bisa menilai apakah hidupnya sekarang pas pasan, berlebih atau enggak.
Karena kemiskinan itu kan bukan hanya soal yang sifatnya kuantitatif.
Ekonomi itu bukan soal yang sifatnya kuantitatif.
Oleh karena itu, karena kualitatif kita yang sebagai politisi ya punya empati terhadap masalah yang dihadapi oleh masyarakat.
Ini bentuk bagian dari empati.
Kita nggak bisa bilang bahwa angka penurunan yang berdasarkan data data itu kemudian disampaikan kepada masyarakat yang sekarang tadi disampaikan oleh Mbak Eni.
Ada jumlah masyarakat lain yang rentan terhadap.

Dia tadinya pelaku usaha maju, tapi karena pertumbuhan ekonominya turun, pas-pasan.
Kemudian dipajekin lagi sekarang, makin berat lagi biaya hidupnya.
Kemudian karena ada kenaikan tarif dasar listrik, BBM dan lain sebagainya.
Membuat biaya hidup mereka makin tinggi, pendapatannya rendah.
Itu pun juga menjadi tadi rentan.
Tapi inflasi paling rendah ini ya.
Nggak bisa dijawab dengan angka-angka kayak gitu.
Karena orang yang melakukan itu, masyarakat yang melakukan.
Yang merasakan bebannya.
Yang bebannya seperti itu. Itu.
Jadi nilai tukar rupiah kita juga jatuh.
Itu juga akan melanda, berdampak terhadap pelaku usaha kecil menengah yang menggunakan bahan baku utama dan penolong import segala macam.
Itu kayak gitu.
Jadi ya saya sih sebenarnya menganggap bahwa kalau soal ekonomi tidak bisa hanya sifatnya kuantitatif.
Nah ini Mbak ini.
Untuk para politisi yang akan bertarung untuk capres cawapres dan juga masyarakat.
Apa yang harus diperhatikan memakai data, melokalisir bagaimana melihat kemiskinan gitu misalnya.
Ini saya mau ngasih masukan ini.
Jadi masyarakat kita itu masyarakat timur sebenarnya, Mas Budi.
Kita nggak terbiasa sebenarnya dengan yang kegaduh, yang apa namanya terlalu lebay gitu-gitu.
Itu kita nggak, malah masyarakat itu infill gitu loh.
Nah, itu makanya sebenarnya cara berkomunikasi yang efektif itu mestinya mendingan yang realistis.
Jadi bahasa bahasanya juga yang realistis gitu.
Katakanlah terkait ini tadi ketimpangan besar ya.
Tetapi sebenarnya kalau saya bilang ya siapa pun masyarakat, terutama yang masyarakat awam ya.
Kalau dibilang
Masyarakat kita pas-pasan ya pasti akan bertanya gitu.
Nah, mestinya diksi-diksi yang seperti itu mestinya tidak perlu.
Karena selain ini tidak menyelesaikan masalah.
Hanya membuat gaduh saja gitu kan.
Nah, alangkah baiknya.
Alangkah baiknya ini ke depan kita pengen betul-betul adu program.
Iya, itu saya tadi kan bilang.
Yang jelas.
Gitu kan. Selalu temanya kayak
Sekarang Indef ya.
Yang salah nih CNN.
Saya mau ngajak Mbak.
Kayak gini-gini. Aku mau ngajak Mas Ferry ya.
indef akan menyiapkan
Di depan saya bawa tebel banget bahan-bahan.
Menyiapkan satu forum yang benar-benar untuk mencerdaskan masyarakat.
Kami bikin problem statement persoalan-persoalan.
Saya akan tanya. Iya.
Saya akan tanya apa programnya Mbak.
Baik, tapi untuk kali ini edisinya kan masih panjang 6 bulan ke depan.
Itu yang mau dijawab diselesaikan hari ini.
Kita akan bicara mengenai program-program.
Lagi tentang ekonomi.
Terima kasih Mas.
Terima kasih Mbak Eni atas pencerahannya.
Kami akan segera kembali usaha jeda berikut ini.
Tetap bersama kami.